Ya, itu tadi cuplikan sidang mega korupsi proyek EKTP yang masih berlangsung di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Di mana kali ini ada sejumlah saksi yang dihadirkan, salah satunya Gubernur Sulawesi Utara.
Dalam sidang kali ini, jaksa masih akan fokus untuk menggali penggelembungan harga pengadaan KTP elektronik.
Dan kita beralih ke informasi lain terlebih dahulu setelah sempat memanas Rabu kemarin.
Situasi di kawasan Manggarai pagi ini kembali normal.
Penertiban 11 bangunan ditunda hingga waktu yang belum ditentukan.
tenang jangan kelin
Terhadap 11 bangunan di kawasan Manggarai yang rencananya dilakukan pada Rabu siang telah dibatalkan.
Pembatalan itu terkait suasana yang memanas di lokasi sejak Rabu pagi.
Yang jelas warga seluruh Kelurahan Manggarai akan berjaga-jaga di tempat ini.
Apabila ada penyerangan dari pihak TNI AD ingin menyerang kita, kita akan tiduran di bantaran kereta.
Kita akan menjaga di informasi supaya kereta tidak jalan.
Kalau mereka tidak mengindahkan pihak Wahai KAI dan anggotanya yang telah bekerja sama.
Ini berita internasional saya katakan.
Indonesia sangat malu.
Seharusnya Pak Jokowi bisa menangani hal ini.
Warga menolak ditertibkan karena menilai tidak ada sosialisasi detail dari PT KAI.
Pertemuan antara warga RW 12 dengan pihak PT
Yang difasilitasi oleh polisi pada Rabu pagi juga tidak mencapai kesepakatan.
Dalam pertemuan itu, warga RW 12 Kelurahan Manggarai mengaku memiliki sertifikat kepemilikan tanah sejak 19.
Warga juga mengaku membayar pajak dan memenuhi kewajiban administrasi lainnya.
Mereka meminta sengketa kepemilikan tanah diselesaikan secara perdata di pengadilan.
Sementara itu, PT Kereta Api Indonesia yang diwakili oleh Legal PT KAI Daop 1 Prasetyo menegaskan.
Pihaknya juga memiliki sertifikat hak pakai bernomor 47 tahun 1988 yang berlaku sepanjang keperluan dinas.
Jika mengacu pada Undang-Undang 25 Tahun 2007 tentang penanaman modal, masa berlaku hak pakai adalah 25 tahun.
Karena tidak mencapai titik temu, penertiban 11 bangunan ditunda hingga waktu yang belum ditentukan.
Kereta Api Indonesia terhadap 11 bangunan dilakukan secara tiba-tiba karena kesepakatan awal yang dicapai pada dialog Rabu lalu adalah penundaan untuk waktu yang tidak ditentukan.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan salah satu warga yang juga menjabat sebagai salah satu anggota tim 9 di Kelurahan Manggarai.
Sebenarnya apa saja mediasi yang sudah dilakukan oleh warga dengan pihak mana saja, Pak?
Kita udah mediasi ke DPRD, ke Komnas HAM.
Hari Jumat beliau akan dipanggil pihak KAI ke Ombudsman.
Tepatnya jam 2.
Begitupun Komnas HAM, mereka mengunjungi wilayah kita dan DPRD mengunjungi.
Hari itu juga pada hari Rabu kita langsung ke DPR.
Itu artinya pengawasan secara fisik di RT 1 dan RT 2 ini masih akan terus dilakukan, Pak?
Betul, kita terus berjaga-jaga.
Hingga ini dan seterusnya kita tetap berjaga dan waspada karena ini permasalahan tentang sengketa tanah. Terima kasih, Pak. Baik. Proyek kereta bandara senilai 2,7 triliun ini memang menuai pro dan kontra. Warga di kawasan Manggarai, Jakarta Selatan ini menilai pihaknya memiliki legalitas atas tanah yang sudah mereka
Secara turun-temurun sejak tahun 1950 lalu. Selain itu, pihak PT Kereta Api Indonesia yang menawarkan kompensasi.
Sementara itu di lain pihak PT Kereta Api Indonesia juga dinilai memiliki dasar yang kuat untuk melanjutkan proyek kereta bandara ini.
Di antaranya adalah Peraturan Presiden Nomor 3 Tahun 2016 tentang percepatan proyek strategis nasional.
Tentang kepemilikan tanah, PT KAI juga mengklaim pihaknya memiliki sertifikat hak pakai nomor 47 tahun 1900.
Yang berlaku sepanjang keperluan dinas PT Kereta Api.
Mahardika Utama, Jakarta.
Selanjutnya kami ajak Anda untuk mengetahui konferensi pers yang sedang dilakukan oleh pihak PT KAI.
Di Gambir, Jakarta Pusat terkait dengan penggusuran yang terjadi di Manggarai.
Pertumbuhan penumpang yang kita angkut itu komuter lain ini kan sangat cepat pertumbuhannya.
Sehingga kita tahu sendiri sering terjadi stuck ya.
Sering terjadi antrian.
Dan khususnya itu.
Manggarai itu adalah bottleneck angkutan komuter lain kita.
Pasti, dan ini sering ditanyakan ke kami.
Bagaimana solusinya, kan seperti itu.
Nah, solusi yang dibuat pemerintah kita adalah dengan membangun double double track.
Supaya Commuter Line ini dengan Intercity itu bisa terpisah.
Sehingga tidak ada antrian, tidak ada susulan.
Nah, selama ini bottleneck itu ada di

Karena kereta api Commuter Line yang mau menuju ke Bogor itu baik yang dari Tanah Abang maupun dari Cikini itu pasti ngantri dulu untuk menuju Bogor.
Karena hanya satu jalur yang bisa digunakan.
Itu hanya jalur 6.
Nah, bagaimana ini supaya bisa terpecahkan?
Adalah dengan adanya double double track ini.
Sehingga nanti kalau ini selesai, Bogor Line itu akan naik.
Tidak lagi melewati jalur 4 atau jalur 3 atau jalur 5.
Tapi dia nanti ada line tersendiri.
Dari mulai setelah Tebet itu mau masuk Manggarai, setelah perlintasan itu naik dia jalurnya.
Naik, terus baru ke Cikini.
Tidak lagi dari jalur yang sekarang.
Nah, supaya itu bisa naik, perlu ada trase.
Nah, itu nanti trusnya layang.
Sampai ke Cikini.
Nah, trase itu membutuhkan ruang, Pak.
Ruang itulah yang lahan kita yang ada di Manggarai itu.
Nah, jadi untuk kebutuhan itu sebetulnya.
Dan ini harus segera dikerjakan.
Karena 2019 harus selesai.
Kalau tidak, ini Commuter Line ini tidak akan mampu lagi mengangkut penumpang.
Sekarang ini sudah bludak.
Jadi satu rangkaian itu sekarang kita sudah tambah stampormasi.
Tetap aja penuh kan.
Dan tetap itu jadi antrian terus.
Karena bottlenecknya ada di Manggarai.
Jadi nanti kalau ini bisa selesai.
Trek layang ini trasenya sampai ke Cikini khusus Bogor Line itu.
Ini bisa solusinya bisa selesai.
Nah, itu dibutuhkan lahan tersebut.
Itu aja masalahnya.
Mungkin cukup jelas ya.
Jadi tidak ada masalah yang seperti di berita itu nggak ada.
Ceritanya. Ini memang kebutuhan pemerintah.
Dan itu memang sudah terprogram dalam pekerjaan double double track tersebut.
Untuk penyelesaian solusi dari angkutan komuter lain di Jabodetabek.
Jadi gini, ini.
ada berapa warga yang tergusur dari pusat nalunya kembali ke jawa barat
Ya. Jadi.
11 penghuni.
Ini lahan kita.

Nah, ini kan harus kita.
Supaya ini bisa dipakai.
Kalau enggak, nggak bisa dipakai, nggak bisa dikerjakan itu.
Kan itu masalahnya.
Ya, mungkin juga.
Itu dari faktor keselamatan juga itu sangat penting.
Karena warga di sekitarnya riskan sekali ya.
Itu yang paling penting utama itu.
Soal keselamatan perjalanan kereta api.
Termasuk juga warga yang berada di sekitar pinggiran rel itu.
Nah, ini kita tekankan di sana loh.
Itu yang paling penting mungkin.
Ada lagi mungkin yang ditanyakan?
Ya.
pak tadi pak pak
sebenarnya di lajan lagi
Pak, tadi Pak Artis bilang sebenarnya yang di warga tadi saya sempat ke sana, pelakunya SP. Mm-mm.
Dari PT KAI itu tidak pernah sampai kemari, KPK.
Mereka baru tahu dari media ataupun dari PT ASDP.
Itu nggak ada.
Kita semua sudah lakukan sesuai prosedur kita.
Semua sudah kita lakukan.
Mulai dari sosialisasi.
Sudah kita lakukan semua.
Ya. Pak, dari Alsinta, berapa lama melakukan sosialisasi terhadap warga sehingga kalau memang benar kan jauh-jauh hari tidak terjadi seperti itu, dan seperti apa sih sampai mereka itu nolak karena sudah dianggap bahwa mereka sudah mempunyai sertifikasi, dan seperti apa sertifikasi yang mereka miliki gitu, Pak?

dan seperti apa sertifikasi yang mereka inginkan
ya kami enggak tahu ya

Udah lama ini sosialisasinya.
Bukan sekarang aja.
Jadi masalah sertifikasi ya kami nggak tahu mereka punya atau tidak.
Tapi kita punya kereta api.
Kan nggak mungkin dua.
Ya. Atau mungkin harga per meternya yang terlalu rendah barangkali, Pak?
Kami nggak ada solusi begitu.
Karena ini kan tanah kereta api.
Tanah kereta api loh ini.
Yang mana sana dulu ya tadi duluan ya.
Ya, selamat siang, Pak.
Jadi untuk versi PT KAI itu ada 11 bangunan, Pak.
Tapi waktu di lapangan warga itu bilang 130-an.
Nah, ini sebenarnya apakah
Bidang yang dimaksud, kemudian mereka bagi-bagi jadi rumah petak.
Atau memang hanya 11 bangunan saja?
Kemudian ada lagi soal sertifikasi ya Pak ya.
Jadi tanah ini sudah lama tidak digunakan oleh PT KAI.
Jadi termasuk lahan negara bebas istilahnya.
Dan itu kemungkinan secara hukum pun itu kalau tidak salah reformasi agraria.
Ya.
Dia bisa dimiliki oleh pengelolanya yang sudah tinggal di situ.
Nah itu ada tidak mungkin kajian dari PT KAI untuk mungkin paling tidak ya, memberi penghargaan ke warga yang mengelola itu?
Atau bagaimana lah nanti.
Karena diatur juga dalam UU Reformasi Agraria soal lahan negara bebas ini gitu, Pak.
Ya, jadi untuk penghuni yang ada di situ.
Itu 11 bangunan ya.
Jadi masalah legalitas hak alas, kami nggak usah komen aja ya.
Karena kami punya alas haknya, itu aja.
Peraturan Presiden, Peraturan Pemerintah nomor 40 tahun 96 itu ada perpanjangan setiap
Tahun sekali, Pak. Sebenarnya kalau dari tahun 88.
47 tahun 88, itu sudah lebih dari itu. Itu bagaimana?

Hak.
Berlaku.

Karena ini adalah yang punyanya adalah negara. Institusi. Ya, negara. Silakan.
di sini ada poin poinnya
Antara hak guna pakai pribadi dengan.
Ya, di sini.
Tidak terbatas.
Ya, karena pemiliknya adalah negara.
Sehingga diamanahkan.
ini ya berkait dengan aset
Gini ya.
Mas pernah di Manggarai ya?
Itu kan aja ada foto tuh itu.
Project itu kan ada, itu kan udah kelihatan.
Gambarnya mau apa.
Itu kan udah jelas ada.
Itu kan ada trek layang sebetulnya.
Itu terbuka umum loh.
Jadi nggak ada yang ditutup-tutupi sama pemerintah.
Oh, gambarnya aja ada itu.
Kalau mau lihat ya.
Jadi enggak ada.
Nggak ada alot, kita cuman.
John Roberto mengatakan bahwa.
Kawasan Manggarai cukup padat.
Kondisi trek ataupun jalur perlintasan kereta api.
Yang berbentuk bottleneck.
Akan menambah kepadatan di kawasan tersebut.
Apalagi ini akan ada penambahan kereta bandara.
Dan rencananya di kawasan tersebut.
Akan dibangun double double track.
Untuk memperlancar laju transportasi kereta api.
Ada 11 KK.
Yang memang terancam akan digusur?
Namun ternyata PT KAI mengatakan bahwa.
Tetap harus digusur untuk mempercepat proses.
Pembangunan itu sendiri.
Dan selain itu kondisi keselamatan warga maupun penumpang kereta.
Juga sangat terkait dengan padatnya.
Dan terkait lahan yang sudah lama.
Tidak digunakan oleh PT KAI.
Tadi dikatakan oleh pihak PT KAI.
Bahwa pihaknya sendiri enggan untuk berkomentar.
Tapi intinya KAI memiliki bukti sertifikat kepemilikan lahan.